Aduh Gusti, nuhun nya.
Untung Gusti cepet datang.
Nyai harus lebih hati-hati.
Tah, kamu teh kudu hati-hati.
Ntar kenapa-napa lagi.
Aku gagal menghadapi.
Aku sudah mengira.
Kamu akan turun.
Menolong Nyai Iroh.
Tapi aku sudah.
Terima kasih atas bantuannya.
Nuhun nya, untung Gusti cepet datang.
Alhamdulillah, Nyai selamat.
Lain kali, Nyai harus lebih hati-hati.
Kamu teh kudu hati-hati.
Ntar kenapa-napa lagi.
Lagi-lagi aku gagal menghabisi perempuan tua itu.
Nimas, kita sudah berjalan cukup jauh.
Tidak bisakah kita beristirahat dulu?
Tidak, Nyai. Aku tidak ingin beristirahat.
Kita harus segera tiba di Curug Bidadari.
Kita harus mendapatkan obat itu.
Untuk menyelamatkan Raka Walang Sungsang, Nyai.
Aku sangat ingin sekali Raka Walangsungsang segera sembuh.
Baiklah, Nimas.
Walang Sungsang masih hidup.
Siapa orang? Kenapa dia menyerang Raden?
Paman, dia adalah.
Aku sudah memukulnya dengan jurus pedang pencabut roh.
Bagaimana Walang Sungsang dapat bertahan?
Selama ini tidak ada satu orang pun yang dapat bertahan hidup jika terkena jurus ini.
Ini sangat berbahaya.
Kalau Walang Sungsang sampai tersadar.
Dia dapat memberitahukan Siliwangi.
Kalau aku masih hidup.
Jika Raka tidak bisa memberitahukannya.
Karena Raka masih ragu atau takut terjadi fitnah.
Aku janji, aku tidak akan menyebarkannya.
Ini akan menjadi rahasia kita berdua, Raka.
Apakah Kakang Sancang Lodaya?
Masih mempunyai perasaan cinta kepada Dinda Subanglarang.
Sejak aku menikah dengan Kanda Prabu.
Baru sekali ini aku melihat Kanda Prabu kacau tidak karuan.
Tidak bisa dipungkiri.
Kanda memang sangat mencintai Yunda Subanglarang.
Aku tinggal meminyaki bara yang sudah menyala.
Agar semakin membakar.
Apa yang mengganggu pikiran Kanda?
Mengapa Kanda menyendiri di sini?
Aku hanya ingin mencari angin segar.
Dan ingin melihat indahnya langit.
Tapi cukup lama sampai aku.
Bisa menahan.
aku di luar sana
Kemari. Kanda, tahukah
Kanda, aku sangat sedih melihat keadaan Kanda seperti ini.
Sebenarnya, apa yang sudah terjadi, Kanda?
Tidak ada yang perlu kau risaukan.
Aku hanya mengkhawatirkan rakyatku yang sekarang sedang berselisih.
Karena masalah putra mahkota.
Dan juga putraku Walangsungsang yang hingga saat ini yang belum pulih kondisinya. Dan.
Dan Guru Sancang Lodaya yang masih menyimpan perasaan pada Yunda Subanglarang.
Apakah Dinda Kentring Manik sudah mengetahui perihal Kakang Sancang Lodaya yang pernah mencintai Dinda Subanglarang?
Jika iya, dari mana dia tahu semua ini?
Nimas, aku tahu kita dikejar waktu.
Tapi aku juga tahu Nimas sudah lelah berjalan.
Bagaimana kalau kita beristirahat sebentar saja?
Sebentar saja nih, Mas.
Kalau begitu, kita istirahat di sini saja ya.
Sekarang adalah.

kit organised nointe ini tidak sedang kapal

Teh gampang untuk menghabisi Nyi Mas Rara Santang. Dia teh lagi istirahat, lagi.
Tidur. Saya sekarang menggunakan batu dari junjungan aing, junjungan saya.
Siapa orang itu?
Bukankah itu cincin milik Amuk Marugul?
Siapa Kisanak?
Jangan bicara terlalu keras.
Dari mana kamu dapatkan cincin itu?
Euleuh euleuh. Ieu teh cincin pemberian dari junjungan saya Gusti Prabu Amuk Marugul.
Sampai jumpa.